Belum mendapat bantuan dari pemerintah akibat banjir.
Warga yang saat ini berada di kawasan Cililitan, Jakarta Timur.
Mengemis kepada pengendara di jalan.
Dan mereka menggunakan tenda warung pinggir jalan.
Sebagai tempat untuk mengungsi sementara.
Korban banjir di RT 11 RW 7 Kelurahan Cililitan, Jakarta Timur.
Meminta sumbangan kepada pengendara motor.
Yang melintas di Jalan Dewi Sartika, Cawang, Jakarta Timur.
Selasa pagi.
Menggunakan kardus minuman, warga mengumpulkan dana untuk membeli sarapan.
Karena belum menerima bantuan sejak Senin malam,
Warga terpaksa mengungsi di bahu jalan raya.
Dan menggunakan tenda pedagang makanan yang belum berjualan.
Sementara warga yang tidak terkena banjir.
Mendirikan pos dengan logistik seadanya.
Sarapan bagi warga korban banjir dibeli dari dana swadaya.
Belum, nanti inisiatif mau dimintain per RT gitu. Untuk logistik makanan atau untuk Belum ada. Oh, jadi baru malam ini, hari ini Bu ya? Iya.
Rencana ini mau di apa, Bu? Dari
Sumber dananya dari mana, Bu? Ya.
Kita kontak ke teman-teman aja yang mau.
Istilahnya ini ya silakan bersedia saya menerima.
Oh, dari warga aja Bu ya.
Kalau untuk makanan-makanan, Bu, pagi ini?
Ini saya juga masih beli.
Tapi ada target nggak sih Bu, berapa logistik yang disediakan buat warga?
Kira-kira atau seadanya aja?
Kalau dananya dari warga sendiri.
Warga berharap ada bantuan makanan dan selimut.
Terutama perlengkapan bayi dan anak.
Warga belum dapat kembali ke rumah mereka yang masih terendam banjir setinggi 2 meter.
Stefanus Wangge, Jakarta.
Dan produser lapangan CNN Indonesia.
Arief Kurniawan akan melaporkan perkembangan terbaru dari kawasan Kebon Pala, Jakarta.
Selamat siang, Arief.
Arief, sejauh ini bagaimana ketinggian air di sana mengingat bahwa informasi dari Bendung Katulampa
Air sudah mulai surut, bahkan di pintu air Manggarai juga dikabarkan kondisinya sudah siaga 2 kali ini.
Sejauh ini kondisinya di Kebonpala seperti apa?
Ya, selamat siang Alfian.
Memang betul sekali.
Dengan menurunnya debit air di Bendung Katulampa.
Hal yang sama juga terjadi di Jalan Jatinegara Barat di kawasan Kampung Pulo.
Kampung Melayu Jatinegara, Jakarta Timur.
Dan saat ini di ruas Jalan Jatinegara Barat ini sudah dibuka.
Tadi dibuka pada pukul 12 siang.
Dan saat ini kendaraan roda 4 dan juga bus Transjakarta sudah bisa melintasi Jalan Jatinegara Barat.
Karena sebelumnya pada pukul 5 pagi tadi Jalan Jatinegara Barat ditutup.
Karena memang di belakang saya di Jalan Jatinegara Barat.
Tepatnya di dekat dengan tanggul ini memang tertutup dengan tumpahan air Kali Ciliwung.
Dan seperti Anda lihat saat ini kondisi sudah surut.
Karena tadi pagi itu ketinggian masih bertahan di 20-30 cm.
Namun untuk saat ini satu-satunya genangan air yang tersisa itu hanya di dekat bibir tembok tanggul.
Dan ruas jalan Jatinegara Barat sudah normal kembali.
Semua kendaraan sudah bisa melewati.
Namun di sini dari tim SAR Brimob dan juga dari Satpol PP dan juga Aksi Cepat Tanggap ini juga masih bersiaga.
Dan untuk tim SAR Brimob sendiri, ini mereka juga menyediakan skoci-skoci.
Di sini ada dua skoci yang disediakan oleh tim SAR Brimob.
Dan tadi proses evakuasi masih berlangsung.
Namun keterangan dari Kepala Seksi Operasi AKP Sutarno.
Proses evakuasi ini hanya dilakukan berdasarkan permintaan dari warga.
Jadi jika ada warga yang meminta untuk dievakuasi,
Baru tim SAR ini bergerak untuk masuk ke dalam perumahan warga.
Karena memang di dalam sendiri itu masih cukup tinggi, yaitu 1,5 meter sampai dengan 2 meter.
Dan dari dini hari tadi sampai dengan
Siang hari ini dari Sarbrimob sudah mengevakuasi sebanyak 60 warga.
Karena memang dari keterangan warga yang saya tanyakan secara langsung.
Mereka lebih memilih bertahan di rumahnya masing-masing untuk menjaga barang-barang mereka.
Dan jika dibandingkan dengan banjir yang terjadi pada tahun 2012 lalu,
Untuk banjir tahun ini memang tidak separah tahun 2012, masih lebih parah tahun 2012.
Dan satu hal yang menarik tadi sempat Kepala Dinas Tata Air Provinsi DKI Jakarta.
Teguh Hendrawan meninjau lokasi banjir.
Dan tadi dari pernyataannya dia, ia mengakui bahwa untuk tanggul ini.
Itu ada kebocoran, ada rembesan-rembesan di bibir tembok yang menghalangi luapan air Kali Ciliwung.
Akibatnya karena ada rembesan-rembesan tersebutlah air bisa tumpah ke Jalan Jatinegara Barat.
Dan untuk antisipasi dan juga solusi.
Tadi Teguh Hendrawan mengatakan nanti setelah banjir ini surut.
Sudah selesai, nanti akan dibangun pintu air.
Dan pintu air ini nantinya akan terintegrasi dengan
Pintu Air Manggarai untuk bisa mengatur air yang masuk ataupun keluar di kawasan Jatinegara Barat ini.
Dan juga tadi Teguh Hendrawan menjelaskan untuk program normalisasi Kali Ciliwung ini.
Tidak hanya di Kali Ciliwung saja, tapi juga di Kali Sunter dan juga Kali Pesanggerahan.
Dan untuk anggaran sendiri dari APBD DKI Jakarta.
Teguh Hendrawan menjelaskan itu dialokasikan 1,8 triliun untuk proyek normalisasi.
Namun untuk tahun 2018 anggaran 1,8 triliun tersebut memang belum turun.
Dan ini masih ongoing, masih berjalan.
Namun Teguh Hendrawan mengatakan salah satu kendala utama dalam proses normalisasi ini adalah masalah pembebasan lahan.
Dan pembebasan lahan ini terkait dengan masalah hukum.
Karena memang ada sengketa-sengketa yang tuntutan-tuntutan yang diajukan oleh warga dari warga Kampung Pulau sendiri.
Yang tidak terima jika direlokasi.
Dan masalah-masalah hukum inilah yang harus diselesaikan di pengadilan terlebih dahulu.
Dan inilah sebetulnya yang menimbulkan.

Dan Teguh tadi menjelaskan bahwa proses pengerukan dan juga pembersihan sedimen-sedimen lumpur itu masih terus berlangsung.
Dan memang untuk antisipasi jika memang terjadi luapan lagi.
Tadi Teguh Hendrawan mengatakan jika Bendung Katulampa curah hujan meningkat.
Debit air meningkat itu nanti siang siang ini juga.
Itu sebanyak 7 pompa air akan

Tanggul di Jalan Jatinegara Barat ini.
Sehingga jika nanti ada luapan air,
7 pompa air tersebut akan dioperasikan untuk bisa membuang luapan-luapan air tersebut kembali ke Kali Ciliwung.
Ya Arief, Anda tadi mengatakan memang masih banyak sekali warga yang tetap bertahan di rumah mereka begitu.
Lalu sejauh ini, sejauh pengamatan Anda,
Apakah sudah ada posko-posko pengungsian yang didirikan untuk membantu warga yang mungkin tidak ingin tinggal di rumah?
Tapi lebih merasa nyaman dan aman.
Untuk tinggal di pengungsian sejauh ini berdasarkan pantauan Anda seperti apa?
Ya, untuk posko dari informasi dari Polres Jakarta Timur ini ada 5 posko yang sudah disediakan.
Ada dua di masjid terdekat, lalu satu di SMP 26.
Terus selanjutnya di Puskesmas Kampung Melayu.
Dan terakhir di pos RW 07.
Dan dari 5 posko yang sudah disediakan tersebut,
Berdasarkan data dari Polres Jakarta Timur.
Itu hanya 100.
28 kepala keluarga saja yang mengungsi.
Dengan total jiwa mencapai 380.
Sedangkan untuk korban banjir yang terdampak dari luapan air Ciliwung ini.
Ini ada 800 KK.
Itu meliputi RW 3, RW 4, RW 5, RW 7, dan RW 8.
Dari 800 KK tersebut, hanya 128 saja yang mau menempati posko-posko yang sudah disediakan.
Dan sisanya lebih memilih untuk bertahan.
dan memang dari pengakuan warga yang tadi saya sempat wawancara bernama devi

Warga di sini memang sudah terbiasa dengan datangnya banjir.
Dan mereka lebih memilih untuk bertahan di rumahnya.
Karena mereka bisa menjaga barang-barang yang mereka miliki.
Dan mereka bisa mencari makanan dengan ke jalan-jalan di Jalan Jatinegara Barat ini.
Karena memang di sepanjang Jalan Jatinegara Barat ini meskipun kondisi banjir,
Banyak sekali warung-warung makan ataupun tukang jajanan yang melintas di kawasan ini.
Jadi mereka tidak terlalu khawatir.
Justru yang mereka butuhkan, warga butuhkan di sini adalah perlengkapan bayi.
Seperti selimut, susu, lalu popok.
Itulah yang mereka butuhkan jika dibandingkan dengan kebutuhan lain.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan atas informasi Anda.
Nanti akan kembali bergabung bersama Anda untuk mendapatkan perkembangan selanjutnya.